Polisi akan memeriksa beberapa selebriti yang diduga mengendorse judi online di tanah air.
Artis Dinar Candy menjadi salah satu selebriti tanah air yang pernah dipanggil polisi terkait dengan promosi judi online.
Saya langsung sapa Dinar Kendi yang sudah bergabung dari Batam, Kepulauan Riau.
Selamat malam, Mbak Dinar Candy.
Mungkin suaranya boleh di unmute.
Masih belum bisa mendengar suara Mbak Dinar di Batam.
Mbak Nina, selamat malam.
Bisa dengar suara saya?
Ya, ini sudah keluar Mbak Dinar suaranya.
Mbak Dinar, boleh Anda gambarkan bagaimana sebenarnya awal mula Anda diminta untuk mempromosikan judi online ini di tahun 2017?
kalau tidak salah ya hingga dua ribu sembilan belas dua kali ya
Dua kali ya? Kalau saya tuh di awal kasus ya, jadi itu tuh baru, seingat saya itu baru pemanggilan selebgram waktu zaman 2019.
itu jaman dua ribu tujuh belas dan saya juga belum terlalu banyak followers
Waktu itu follower saya cuma 500K, dan itu tuh dipanggil ada 50 selebgram yang di apa sih yang dipanggil ke Polda Metro Jaya pada saat itu.
Tapi si bandar judi online itu memang sudah tersangka dan sudah ditahan.
Dan kita dimintai keterangan.
Dan setelah itu kita itu selama pokoknya kurang lebih 2 bulan itu tabungan tabungan saya pribadi dibekukan selama 2 bulan untuk pemeriksaan.
Untuk awal mulanya seperti apa Mbak Dinar ketika ditawarkan untuk mempromosikan judi online?
Bisa ceritakan ke kami?
Ya, jadi kan itu kayak kita tuh mungkin ya selebgram selebgram.
Karena yang aku lihat tuh yang sekarang ditangkap tuh selebgram yang baru kan.
Nah, jadi kita itu ditawarin judi online itu, mereka itu bilangnya itu adalah games online.
Dan di situ pula waktu itu saya tidak mempromokan.
Judi online waktu itu ada skincare dan segala macamnya.
Dan aku pikir itu beneran games online.
Dan itu tuh yang pertama kalinya.
Jadi dari pihak kepolisian tersebut mereka dinas dan ngasih warning atau peringatan jangan sampai mempromokan lagi judi online.
Karena memang tidak dibolehkan di negara kita.
Nah, dari kasus itu baru aku belajar ketika ada penawaran lagi games online.
Kita harus teliti lagi.
Karena itu kelihatan, oh ini situs ternyata judi online bukan games online.
Jadi habis dari kejadian itu, karena saya sudah warning dari pihak kepolisian.
Nah, saya belajar dari kejadian itu untuk tidak mempromokan lagi.
Oh, berarti Anda tidak mengira di awal bahwa ini judi online.
Ternyata awal mulanya ini dikatakan games online begitu ya.
Sehingga bermasalah dan harus dipanggil ke polisi.
Banyak juga warganet yang bilang seperti ini.
Kenapa ya selebriti nggak langsung ditangkap?

Ini kayaknya yang saya lihat tuh beda kasusnya.
Karena kalau yang kita itu mungkin baru sekali mempromosikan.
Nah, yang ditangkap sama pihak kepolisian yang berwajib itu mereka tuh sudah mempromosikan kayak 6 judi online yang saya lihat.
Mungkin karena itu kasusnya kan berbeda-beda setiap orang.
Gitu ya, selebgram atau selebritis itu berbeda kasusnya.
Jadi mungkin yang terlalu banyak over mempromokan judi online.
Dengan sengaja itu yang ditangkap.
Tapi kan kalau kita itu di awal tuh memang benar nggak tahu.
Oh baik, statusnya tentu terperiksa begitu ya.
Karena harus mendalami bahwa Anda diduga mempromosikan judi online.
Ketika ditawarkan berapa fee yang akan Anda terima waktu itu?
Waktu itu masih puluhan juta.
Karena itu saya baru satu kali mempromosikan.
puluhan juta satu sekali posting
Posting. Selebgram selebgram atau mungkin youtuber tergiur itu karena budgetnya itu mereka tuh tidak ada tawar menawar.
Misalkan kalian kasih budget berapapun, mereka itu menyanggupi.
Apalagi yang saya lihat tuh pas fit itu banyak banget yang mempromosikan sepertinya seperti itu.
Baik, ini kalau saya.
Bisa dibilang juga kan karena.
Ikutan dengan ekonomi pendapatan yang memang susah.
Ya, ini yang saya tangkap di media yang pernah Anda publikasikan bahwa di statement Anda ini 1 menit video kemudian dibayar 10 juta rupiah.
Dipotong sama manajer gitu ya, 2 juta. Begitu ya alur kontraknya?
Di 2017.
Dan itu kasusnya memang sudah close.
Habis dari itu memang Dinar dipantau dari pihak yang berwajib, memang sudah tidak boleh mempromosikan dan.
Dan ke depan saya tidak mempromosikan sampai saat ini seperti itu.
Berapa kali pemeriksaan yang dialami waktu itu, Mbak Dinar, 2017 dan
Berapa kali diperiksa oleh kepolisian sehingga statusnya masih terperiksa dan tidak berlanjut ke pidana begitu ya?
Iya, dua kali di BAP kalau nggak salah, dua kali, dan itu sama 50 selebgram di waktu itu. Bukan hanya saya.
Tentu Mbak Dinar juga tahu ya kasus yang terbaru dari Bandung.
Ini informasi yang kami tangkap di lapangan bahwa teman Anda ya, YouTuber dengan 1,47 juta pengikut di Kota Bandung yang harus berurusan dengan hukum.
Anda mengenali.
Inisial DS dan AF ini juga, Mbak Dinar, teman Anda?
Yang kita kenal itu gila.
Ya, Gila dulu kita sering berkolaborasi YouTube untuk kayak apa namanya itu, kayak dia ngupload di channel aku dan aku ngupload di channelnya dia.
Kayak kolaborasi seperti itu.
Dan kalau saya tidak tahu dia itu memang promosikan.
Nggak terlalu detail untuk nonton channelnya dia seperti itu.
Tapi saya memang kenal dekat sama emak gila itu.
Baik, kenal dekat, tapi teman Anda itu tidak belajar dari apa yang sudah Anda alami jauh-jauh hari begitu ya.
Apakah tidak ada komunikasi lebih lanjut antara pihak Anda dengan mereka ini, DS dan AF?
Atau mungkin dari jedanya itu karena aku berteman tuh pas COVID 2017 kan itu agak jauh, mungkin dia lupa atau seperti apa.
Karena saya juga tidak mengingatkan bahwa judi online itu tidak boleh.
Itu kan. Ya namanya juga kayak apa ya, kita tuh kayak kumpul-kumpulan konten kreator, kadang-kadang saling berkolaborasi.
tapi ya untuk proses ke judi online itu saya pikir mereka tidak mempromosikan
Ke judi online itu saya pikir mereka tidak mempromosikan karena harusnya kan mereka tahu.
Lah berita karena saya pernah panggil gitu.
Ya, modus bujuk rayu ini kan seiring waktu berjalan berubah.
Anda memonitor hal ini juga nggak belajar?
Hal-hal berikut yang akan terjadi potensinya?
Ya, kalau untuk bujuk rayu tentunya ini kan seiring waktu berjalan berbeda-beda ya di tahun 2017.
Tentu saat ini juga berbeda bujuk rayu yang ditawarkan oleh pelaku ini.
Bagaimana untuk dari teman Anda ini, apakah bujuk rayunya sama dengan apa yang Anda alami?
Nah, kalau itu kan Dinar memang tidak bertanya kepada teman saya.
Berbedanya tahun, mereka tuh banget ke manajer saya yang ada di kontak sosial media untuk mempromosikan.
Nggak ya Dinar mempromosikan selalu bilang itu games online.
Nah, kita tuh dulu kan, kita cek websitenya seperti apa, ininya seperti apa.
Kebetulan manajer saya tuh sudah kayak gitu, udah profesional banget.
Jadi kayak pas dia cek tuh kayak online, oh maaf mas, tidak bisa.
Karena ya trauma sudah diperingatkan sama pihak kepolisian juga seperti itu. Ya.
Dalam waktu 2 bulan ketika rekening Anda dibekukan, tidak ada dana yang tersimpan di situ ya dari hasil promosi judi online?
Begitu ya, Mbak Dinar?
Mbak Dinar masih tersambung?
Ketika rekening dibekukan itu tersimpan dana yang diterima ketika ditawarkan judi online atau tidak ya?
Tersimpan, Mas. Jadi itu tuh memang selama 2 bulan dibekukan tuh untuk pemeriksaan.
Terlalu banyak waktu itu selebgram yang diperiksa.
Dibekukan itu memang sangat lama seperti itu.
Uangnya disita kepolisian atau masih?
Di pihak Anda?
Waktu itu kalau nggak salah sudah di pihak kepolisian.
Sudah di kepolisian begitu ya?
Ya, karena itu kejadian 2017 kalau nggak salah memang sudah di pihak kepolisian dan saya tuh minta gimana caranya rekening saya bisa dibuka.
Karena waktu itu memang tidak bisa apa ya, tidak maksud buat operasi saya buat ke mana memang tidak uang saya.
Harus minjem ke beberapa teman selebriti uang untuk apa ya, operasional. Karena memang sudah dibekukan.
Selama 2 bulan kurang lebih.
Berapa yang Anda terima selama itu waktu mengendorse?
Bilang itu sosial 10,2 juta.
itu kayak instastory ya
Ya, itu 10 sama 2 juta dan itu Instastory waktu pada saat itu di.
ya itu sepuluh sama dua juta

Untuk promonya?
Terakhir untuk apa ya, pembelajaran ke depan, kan kita tahu juga kasus lainnya sejumlah artis diduga terlibat dalam judi online atau promosi endorse judi online.
Pesan-pesan Anda seperti apa untuk ke depannya untuk para selebgram?
Ke depannya mungkin kita harus belajar lagi untuk menerima.
Promo atau endorsement di sosial media kita, walaupun memang itu budgetnya menggiurkan, karena yang aku lihat juga kan beberapa yang menerima ratusan juta.
Mewah itu promo situs tersebut memang menggiurkan, cuman ya kita harus pahami itu negara kita memang tidak boleh, tidak legal, ilegal di negara kita.
Jadi kita harus mungkin harus menekan itu gitu.
Apalagi kita itu kan followers banyak.
Kita harus membawa hal yang mungkin positif, walaupun misalkan konten kita buat seru-seruan atau gimana, cuman ke depannya karena kan ini memang sudah tidak, bukan sudah ya.
Memang tidak negara kita, kita harus menghindari promo tersebut.
Baik, terima kasih.
Semoga harapan ke depan tidak ada lagi yang tersangkut kasus hukum begitu ya, Mbak Dinar.
Kemudian lebih baik lagi untuk menerima endorsement yang benar-benar tidak tersangkut kasus hukum.
Sudah bergabung bersama Newsroom pada malam hari ini. Ada Mbak Dina Arkendi langsung dari Batam, Kepulauan Riau.
Salam sehat, Mbak Dinar.